Bapak sareng Ibu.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
Tapi ternyata sekarang berbeda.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
Takut ketahuan sama ibu panti.
Kalau pernikahan kita ini gak beres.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
Makanya saya minta tolong sama papa sama mama bantu saya untuk cari Andin.
Kenapa, Al? Kenapa harus berbohong?
Sebetulnya saya cuma menunggu waktu yang tepat untuk memperkenalkan mama, papa, Andin ke mama saya.
Saya juga nggak tahu malah situasinya jadi kayak gini, Pak.
Kok gak lihat Bu Rosa ya? Aneh.
Masa iya sih Bu Rosa nggak datang ke pernikahannya anaknya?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
Bantu saya untuk ketemu sama Andin, Pak.
Saya harus ketemu sama Andin, Pak. Saya harus minta maaf sama Andin.
Papa udah coba telepon berkali-kali dan handphonenya nggak aktif.
Kata mama, handphonenya rusak.
Atau mungkin juga Andin matiin handphonenya karena dia nggak mau ngomong sama kamu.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
Al, kamu tuh, kamu cinta gak sih sama anak saya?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
Jangan bikin dia sedih.
Salah, Pak. Saya salah.
Saya terima, Pak.
Kalau dengan memukul kamu akan membuat Andin gak sedih lagi.
Supaya Andin nggak sedih lagi, tapi enggak kan?
Jelasin semuanya ke dia.
Satu hal lagi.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
Kalau belum ketemu Andin.
Saya pasti akan cari Andin.
Terima kasih waktunya, Pak. Ma.
Udah ya, jangan terlalu kamu pikirin.
Kamu juga harus pikirin kesehatan kamu.
Selamat malam, Pak.
Kalau tadi teh Neng Andin datang ke rumah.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
Mau beres beres rumah.
Yaudah, terima kasih ya Bu, udah ngabarin saya.
Baik, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Alma yang telpon, yang di Bogor, rumah Oma.
Ya ampun, Andin pakai kabur lagi ke Bogor.
Ya pasti karena dia sangat kesel, sangat sedih sama Al.
Ya udah kalau gitu kamu sekarang telepon Al.
Kasih tahu Andin ada di mana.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
Biar Andin sendiri yang ngasih tahu dia di mana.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
Nanti kalau Andin siap, dia akan kasih tahu sendiri.
Aku setuju kalau Andin dan Al ini menyelesaikan masalah sendiri.
Dan biar Al tuh ada perjuangannya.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
Kamu di mana sih, Nin?
Sekarang aku lagi ada di rumah oma.
Yang dulu aku pernah ceritain sama kamu.
Aku gak tahu kamu masih ingat apa enggak.
Karena menurut kamu aja, Mas, pernikahan aja gak penting buat kamu.
Gimana dengan percakapan kita?
Kamu sadar nggak saya tuh lagi nyariin kamu?
Aku di sini, Mas, sendiri.
Waktu dulu papa, Mas.
Tapi sekarang udah beda, Mas.
Sekarang aku mau kamu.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
Saya yakin saya pasti bakal temuin kamu.
Saya nggak suka penolakan.
Jadi awas kalau kamu nolak ya.